Pemerintah akan memperketat pengawasan pelaporan pajak antara wajib pajak dan petugas pajak.
Setelah pelaksanaan program amnesti pajak, pertemuan antara petugas pajak dengan wajib pajak terkait pemeriksaan data pajak akan diawasi oleh kamera pengintai ataupun CCTV.
Selama ini nggak pakai CCTV kayaknya ya.
Dan menurut Direktur Jenderal Pajak Kementerian Keuangan Ken Dwi Jugestedi, nantinya pemeriksa dilarang berkomunikasi atau merangkap pekerjaannya untuk bertemu dengan wajib pajak di luar kantor.
Karenanya, akan ada kamera pengintai atau CCTV di ruang petugas pajak.
Berdasarkan prosedur pemeriksaan, Ditjen Pajak akan memeriksa data yang dimiliki.
Apabila data pajak tidak lengkap, Ditjen Pajak akan memberikan surat pemeriksaan kepada wajib pajak.
Ini dilakukan dengan mengundang langsung wajib pajak ke kantor pajak.
Jika wajib pajak menolak, maka akan ada sanksi dan akan dilakukan penyidikan.